Turnamen Piala Presiden akan digelar di Stadion Manahan Solo tanggal 3 dan 4 Februari 2018 mendatang.
Dari hasil pengundian pertandingan antara dua klub yang baru saja promosi ke Liga 1.
Yaitu Persebaya Surabaya dan juga PSMS Medan. Ini akan menjadi salah satu partai yang menarik.
Lima juara grup dan tiga runner-up terbaik di babak penyisihan berhak lolos.
Dan mengikuti drawing atau pengundian babak 8 besar Piala Presiden 2018.
Di babak delapan besar ini, match fee per pertandingan untuk tiap klub bertambah menjadi 150 juta untuk tim yang menang.
Dan 100 juta untuk tim yang kalah.
Demi alasan keamanan, dalam proses pengundian juga disepakati bahwa Persebaya Surabaya dan Arema FC tidak akan bertemu di babak delapan besar.
Salah satu partai klasik yang terjadi di babak delapan besar adalah pertemuan antara dua klub dengan sejarah panjang.
Yaitu Persebaya Surabaya dan PSMS Medan.
Sebagai turnamen pramusim, turnamen Piala Presiden ini juga digunakan oleh
Klub-klub untuk mempersiapkan diri jelang bergulirnya Liga 1.
Rencananya final Piala Presiden akan digelar tanggal 17 Februari di Stadion GBK Senayan, Jakarta.
Buat kita tetap laga klasik ya. Ini momen 10 kali sama seru, tetap seru dan tetap akan menjadi atensi ya.
Dan menariknya lagi adalah PSMS sudah banyak berubah, sudah punya pemain asing, sudah ya banyak berubah ya.
Dan performa dia kemarin saya juga lihat bagus.
Dan ya kita juga sudah berubah, kita juga sudah ada pemain asing.
Jadi ya harapannya sih tetap seru sih.
Semua tim mempunyai performa yang bagus, hampir sama.
Tapi ketemu sama Mitra Kukar, alhamdulillah.
Ya, kita kan tahu track record terakhir sama pertandingan sebelumnya.
Tapi apa pun, ini yang terbaik buat Persija.
Dan berikut ini jadwal lengkap babak 8 besar turnamen Piala Presiden 2018 yang akan berlangsung di Stadion Manahan Solo.
Jelang laga delapan besar menghadapi Bali United, Madura United pada Rabu pagi menggelar latihan di Yogyakarta.
Laskar Sape Kerrap telah siap menghadapi Stefano Lilipaly dan kawan-kawan 3 Februari mendatang di Stadion Manahan Solo.
Latihan Madura United digelar di lapangan Yogyakarta International School Rabu pagi dan sore.
Latihan di Yogyakarta digunakan oleh pelatih Gomes de Oliveira untuk memulihkan kondisi pemain setelah menghadapi laga ketat melawan Persebaya Surabaya beberapa hari lalu.
Oliveira juga memberikan porsi latihan taktik jelang pertandingan 8 besar melawan juara grup D penyisihan Piala Presiden 2018 Bali United.
Persiapannya baik sekali.
Dari semangat pemain, dari muka pemain yang kelihatan di lapangan tadi ini luar biasa ya.
Mereka punya keinginan untuk menangkan pertandingan di delapan besar ini.
Semua kompak, semua segar.
Tidak ada yang cedera.
Jadi tunggu aja.
Pertandingan antara Madura United melawan Bali United diperkirakan akan berlangsung ketat dan menarik.
Jika mengingat kedua tim memiliki catatan yang cukup bagus di Piala Presiden 2018 ini.
Kedua tim sebelumnya tercatat bertemu di kompetisi Liga 1 2017 lalu, di mana Madura United berhasil menang 2-0 di kandang.
Sementara Bali United kemudian membalas kekalahan dengan kemenangan telak 5-2 di Stadion I Wayan Dipta.
Wahyu Juniawan, Yogyakarta.